Dikutip dari cnnindonesia.com, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral
Mencatat penurunan Indonesia Crude Price pada bulan Juni 2018 menjadi 70,36 dolar Amerika per barrel.
Dibandingkan bulan Mei 2018 yang mencapai 72,46 dolar per barel.
Untuk mengatasi tekanan ini, pemerintah berencana mengubah formulasi harga ICP atau Indonesia Crude Price.
Yang akan diumumkan pada tanggal 1 Agustus 2018 mendatang.
Kementerian ESDM juga mencatat harga minyak mentah internasional stabil di kisaran 74 hingga 76 dolar Amerika per barrel.
Penurunan harga minyak juga dialami.
Oleh negara anggota OPEC.
OPEC pada pertemuan di Wina bulan lalu sepakat untuk menggenjot produksi minyak untuk menurunkan harga minyak mentah.